Perdagangan Republik Indonesia Zulkifli Hasan memastikan stok kebutuhan pokok menjelang bulan puasa aman dan terkendali.
Selain itu, Zulkifli juga memastikan tidak ada lonjakan harga bahan pokok di pasar-pasar tradisional.

jadi di sini di jogja kerto harga termasuk yang murah dibanding di area lain
Pokok lainnya menjelang bulan puasa. Selain mengecek harga dan stok bahan pokok, Zulkifli juga memborong sejumlah bahan pokok seperti beras, minyak, dan gula.
Masyarakat di sekitar Pasar Ketidur. Kita ninjau harga-harga. Bawang murah, gula stabil 13.000, ayam terlalu murah 23.000, 33.000. Ya, sayur-sayuran standar harga. Ya, jadi di sini Mojokerto harga termasuk yang murah dibanding
Kita cek stok berasnya, sembakonya.
Yang penting stoknya cukup.
Stoknya tersedia ada.
Hari ini harga masih murah hari ini.
Mudah-mudahan nanti kalau naik jangan sampai terlalu tinggi.
Menjelang 2 hari puasa, harga masih murah.
Mungkin ibu-ibu belum belanja banyak ya.
Mendag Zulkifli Hasan juga meresmikan pasar rakyat dan tematik Ketidur di Mojokerto, Jawa Timur.
Pada Senin 20 Maret 2023.
Selain pasar rakyat dan tematik,
Mendag Zulkifli Hasan juga meresmikan sarana perdagangan lainnya.
Yakni pusat kuliner Skywalk Majapahit,
Pasar Hewan Sekar Putih, dan pusat grosir sepatu.
Ia menegaskan komitmen pemerintah dalam pembangunan revitalisasi pasar rakyat di Indonesia.
Pasar rakyat memiliki peran strategis sebagai urat nadi ekonomi rakyat.